Ini kambing-kambing yang baru masuk Batam nih hancur nih.
Temuan hampir 400 ekor kambing yang mati di atas kapal setelah tiba di Pelabuhan Punggur, Batam, Kepulauan Riau ini terjadi pada Selasa 2 Juli lalu.
Ratusan kambing ini merupakan sebagian dari ribuan kambing pesanan pedagang untuk kebutuhan hewan kurban Hari Raya Idul Adha.
Dikonfirmasi pada Rabu pagi, Kepala Dinas Ketahanan Pangan Pertanian dan Kesehatan Hewan Provinsi Kepulauan Riau, Riza Asmi,
Memastikan ratusan kambing ini mati bukan karena penyakit mulut dan kuku karena sudah dilakukan pemeriksaan.
Mereka mati karena faktor kelelahan menempuh perjalanan laut selama 4 hari.
Hewan kurban itu dikirim menggunakan kapal laut dari Pelabuhan Panjang Lampung Tengah pada 29 Juni dan tiba Selasa 2 Juli lalu.
Dari 2.928 ekor kambing yang didatangkan dari Lampung Tengah, 393 ekor kambing mati dalam perjalanan dan 63 ekor kambing mati di kandang.
Jadi total kambing yang mati sebanyak 456 ekor.
Saat ini di wilayah Provinsi Kepri, 16 ekor sapi dinyatakan positif PMK.
Satu di antaranya dilakukan pemotongan paksa dan 15 ekor lainnya berhasil sembuh.
Arpandi, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.